Pemerintah Kabupaten Ponorogo Rabu siang memusnahkan ribuan keping kartu tanda penduduk yang rusak atau invalid.
Pemusnahan dilakukan secara dibakar untuk menghindari penyalahgunaan KTP jelang tahun politik.
Sebanyak 65.499 keping KTP Rabu siang dimusnahkan oleh Bupati bersama polisi di halaman kantor Dukcapil Ponorogo di kantor Dispenduk Capil Ponorogo.
Lebih keping KTP ini merupakan KTP milik warga yang rusak atau invalid maupun dalam status tertentu sejak satu tahun lalu.
Pemusnahan dilakukan dengan cara dibakar untuk menghilangkan bukti fisik agar keping KTP tidak disalahgunakan selama pelaksanaan tahun politik 2019.
Ribuan KTP ini sebelumnya sudah mengalami pemeriksaan sebelum dibakar.
Agar supaya KTP-KTP yang sudah tidak terpakai itu tidak.
Disalahgunakan. Disalahgunakan itu macam-macam. Bisa disalahgunakan untuk kepentingan politik, bisa disalahgunakan untuk kepentingan-kepentingan merusak opini.
Pemusnahan KTP invalid sendiri sebelumnya merupakan tindak lanjut dari instruksi Mendagri untuk melakukan pemusnahan KTP invalid menjelang Pilpres dan Pileg 2024.